Sebagai lembaga pemasyarakatan nampaknya tidak bisa lepas dari masalah.
Misalkan saja lapas narkotika kelas 3 Palembang, Sumatera Selatan yang dilaporkan rusuh pada Kamis kemarin.
Para napi memecahkan kaca bangunan lapas sebagai bentuk protes atas tindakan pungutan liar yang dilakukan oknum sipir.
Hampir semua kaca bangunan lapas narkotika kelas 3 Palembang pecah karena dilempari batu oleh penghuni lapas.
Mereka marah karena seorang sipir yang menjabat sebagai kepala regu keamanan lapas selalu melakukan pungutan liar setiap kali bertugas.
Pungutan liar yang dilakukan sipir tersebut berupa meminta uang dan rokok kepada penghuni lapas.
Bila tidak diberi, penghuni lapas tidak diperbolehkan keluar dari sel tahanan.
Para napi pun tersulut emosi sehingga melakukan protes dan memecahkan kaca jendela seluruh ruangan.
Beruntung, kerusuhan tidak meluas.
Puluhan personel polisi dari Polres Banyuasin dan Polda Sumatera Selatan dibantu aparat TNI datang meredam kerusuhan tersebut.
Dapat info awal jam 10 pagi, ya, kita masih posisi di Pangkalan Balai karena memang jarak tempuh ke Lapas Serong ini yang terletak di Kecamatan Sukomoro ini kan lumayan jauh, sekitar 1,5 jam, tapi kita bisa konsolidasi personil, kemudian kita turun ke sini.
Sambil turun kita minta bantuan dari Polda. Jadi kita di backup oleh Brimob Polda sama Sabara Polda.
Dengan adanya kejadian di Serong ini, ya ini seperti di kejadian-kejadian yang sudah-sudah sama saja. Ya.
Masalah-masalah pungli, ya kan, walaupun kecil-kecilan masih ada mereka melakukan hal-hal ini.
Nah, ini dengan kejadian-kejadian.
Ini mudah-mudahan kita harapkan dan mereka akan saya arahkan lagi.
Semua pegawai sini akan saya arahkan.
Rupanya yang hanya satu yang penyebab utamanya, si apa namanya, si Puan itu saja.
Sudah saya tanya kan? Siapa, Pak? Petugas.
Tugas kita. Itu jelas kalau memang itu sudah akan saya tarik.
Atau saya akan cek dengan lapas lain.
Selain pungli, masalah air bersih juga turut memicu.
Terjadinya kerusuhan.
Penghuni lapas sering mengeluhkan kekurangan air bersih.
Lapas Narkotika kelas 3 Palembang terletak di kilometer 18.
Desa Serong, Kecamatan Sukomoro, Banyuasin, Sumatera Selatan.
Penghuni lapas saat ini berjumlah 663 orang.
Sementara kapasitasnya hanya 484 orang.